Aku ikut, Ibunda. Tapi, apakah sebaiknya kita bangunkan saja Ayahanda Prabu, Ibunda? Karena aku takut nanti Ayahanda akan mengkhawatirkan kita.
Karena saat Ayahanda bangun kita tidak ada di sini.
Jangan putriku, biarkan ayahandamu beristirahat.
Kita pergi sekarang ya. Ayo. Baiklah.
Aku akan menangkapmu.
Aku

Ternyata bocah-bocah ini tidak bisa dianggap main-main.
Bekas Ratu Pajajaran.
Dan putrinya yang malang.
Ternyata kalian bersembunyi di sini.
Apakah kalian akan membuat istana baru di sini?
Dasar perempuan siluman.
Kenapa kau selalu mengganggu kami?
Tidak bisakah kau membuat hidup kami tenang?
Ratu Subang Larang.
Apa yang terjadi pada wajahmu?
Siapa yang mengutukku?
Wajahmu menjadi buruk sekali dan aku jijik melihatnya.
Cukup. Jangan pernah sekali-kali.
terima kasih mencendangkan putri
terima kasih mas